Kamu, Haikal, dan Sobri akan mendapatkan hukuman yang sama.
Malam ini kamu harus tidur sama Ustazah.
Jadi setiap saat.
Itu Indra sama Amelia kan? Wah, betul Ustaz. Enggak salah lagi. Enggak salah lagi. Jadi ngapain coba? Aduh, Positi yang bilang Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Amalia.
Pakde, nanti kita berdua bakal.
Tuh, Haikal sama Sobri. Siap Ustadz, kalau begitu.
Saya pinjam dulu sama kepade ya. Udah.
Indra, Amalia, kalian balik ke Kunanta.
Sekarang. Minyaknya, Ustaz. Minyak. Ya udah.
Diemin aja di situ nggak apa-apa. Oh yaudah. Makasih Ustaz Musa.
Udah, pelan-pelan dong.
Emang enak nggak?

Ah.
Enak. Ya.
Emang enak, syukurin deh.
Terus nanti ditanyain sama Positi.
Sepedanya Positi mana?
Ayo lo, suruh gantiin apaan sih kok dorong-dorong juga Kamu kali.
Dek, itu kenapa mukanya kelihatan sedih begitu?
Namanya orangnya aneh.
Nah, pas saya lagi balapan, tiba-tiba ada gadukan, Pak.
Ya udah, saya loncat aja dari gajlukannya, eh tiba-tiba.
Sepedanya saya diem.
Ketabrak truk, hancur, penyet.
Kalau gitu kalian yang sabar ya.
Oh iya, kalau nggak salah kalian itu bukannya santri di pondok pesantren Kunanta ya?
Oh, bener dong, bener. Kok tahu sih?
Terus kok balapannya di jalanan gini? Emang boleh keluar?
Sebenarnya sih nggak boleh, tapi kita keluarnya diem diem.
Terus gak ketahuan. Udah kita keluar balapan, aku ngajak dia.
Oh, diem diem dan gak ketahuan. Memangnya kalau ketahuan kenapa?
Nanti dimarahin sama ustadz.
Udah jambangnya itu panjang kayak helm.
Itu nanti kalau dia marah, kalau Ustadz Musa marah, itu airnya tuh pengen keluar.
Hidungnya makin panjang, jenggotnya makin tebul.
Pokoknya serem banget, ustadz terserem di Kunanta.
Aku gak suka banget sama Ustadz Musa.
Nah, itu juga tuh dia ngomongnya begitu juga. Ulala.
Terus tadi jambangnya tuh kayak tali helm ya.
Matanya kalau marah mau keluar.
Mukanya kayak gini bukan nih?
Kayak gini bukan nih?
Hidungnya benar, jenggotnya benar, matanya benar, matanya benar, alisnya benar, semuanya benar.
Mirip dong berarti.
he kemarah kan gak dong
Itu juga mirip Pasrikiti. Suaranya mirip.
Udah kalian udah nggak bisa ke mana mana lagi.
Kita cuma bercanda, Ustaz.
Kalian ini sudah menyalahi peraturan yang Ustadz Musa berikan kemarin.
Ingat, kalian berdua akan mendapatkan hukuman yang belum pernah dialami oleh santri mana pun yang masuk di Kunanta.
Sini, mana ke mana ke planet Pluto.
Pasrikiti, bawa mereka ya. Saya akan membawa sepeda ini sebagai barbuk alias barang bukti.

Mana?
Ah, bocah ada aja sih kaluan pakai main keluar ngomong-ngomong.
Anak-anak santriwan semua, mohon perhatiannya sebentar.
Baik, anak-anak semua.
Lihat ke depan.
Di depan kalian ada teman kalian Haikal dan Sobri.
Yang sudah keluar dari pondok pesantren tanpa izin.
Dan mereka main balapan sepeda pada saat jam makan siang.
Ustadz yang ngajakin si Sobri. Berarti Haikal nggak salah.
Apaan sih? Eh, kalau aku yang ngajakin kenapa kamu mau?
Lah, nanti kamu ceng-cengin aku sama.
Apaan sih? Suka-suka kamu di aku.
Yang nyuruh kalian ngomong siapa? Hah?
Kalian ini lagi dihukum.
Dan akibat ulah mereka ini, sepeda positif menjadi rusak.
Maka dari itu.
Haikal dan Sobri akan mendapatkan hukuman yang sangat berat dari Ustadz Musa yang mulia dan santun ini.
Soalnya mohon maaf Ustadz, kasihan anak-anak kalau terlalu berat hukumannya.
Tenang aja Ustadz Ridwan.
Saya akan memberikan hukuman yang pas, tepat untuk mereka.
Supaya mereka nggak bikin ulah lagi.
Juga tidak diikuti oleh para santriwan yang lain ya.
Dan hukumannya adalah.

Mulai malam ini dan malam-malam seterusnya.
Haikal dan Sobri akan tidur di kamar Ustadz Musa bersama Ustadz Musa sendiri.
Yang ketawa dan yang bilang cie cie akan menerima hukuman yang tidak kalah beratnya.
Kamu mau dihukum juga?
Saya pengen balapan sama Sobri sama Haikal.
Boleh, boleh ya.
Kau balapan ya Pak sama mujair.
Dan hukuman ini akan berakhir apabila.
Haikal dan Sobri bisa tidur sebelum Ustadz Musa ini tidur.
Dan bisa bangun sebelum Ustadz Musa yang mulia dasantun ini bangun.

Ustaz, nggak ada hukuman lain gitu, Ustaz. Beresin kandang ayam atau enggak.
Jajan di warung Lilis.
Ustadz Musa yang bayarin.
Kalau gitu kalian berdua nggak usah tidur di kamar Ustadz Musa yang mulia dasantun.
Tidur di kamar mandi.
Ustazah mau kasih tahu sama kamu.
Kalau tadi Ustazah udah berdiskusi dengan Ustadz Musa.
Kalau kamu, Haikal dan Sobri akan mendapatkan hukuman yang sama.
Ih, ngeri dihukum.
Ustazah, hukuman apa sih?
Malam ini kamu harus tidur sama Ustazah.
Jadi setiap saat Ustazah akan terus awasi kamu.
Dan nanti kamu akan mendapatkan bimbingan khusus.
Allah.
Kita kan udah lama banget.
Kalau nggak kuat jangan dilihat.
Kita dulu suka bersama.
Sekarang kamu meninggalkan aku.
Kamu biar tenang ya di sana.
Kenceng. Makanya.
Ini mau dikuburin jadi nggak nih?
Ikhlasin udah.
Siti sedih banget, Pak De.
Yang gak bisa dilupain kenangannya.
Pak De, Srikiti.
Kok sepeda dikubur?
Udah kagak bisa dipakai.
Ini namanya barang bekas mah.
Kalau kagak dibuang, dikuburin gitu.
Nah, kalau dibakar sangit.
Sepeda tuh sayang kalau dikubur.
Kenapa nggak dijual aja ke tukang loak?
Ataupun ke bengkel gitu kan lumayan dapat duit.
Saya depan aja.
Eh, Pak De.
Pak De, Pak Srikiti.
Kita bawa aja, Pak De.
Udah beres.
Lagi berduka.
Kalau mau dijual.